Seluruh paslon gubernur dan calon wakil gubernur sudah berada di atas panggung.
Dan siap membacakan deklarasi damai Pilgub Jabar.
Dimohon tenang dulu semuanya, kita akan menyimak dengan seksama pembacaan deklarasi damai.
Pilkada Jawa Barat.
Kepada para pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur, kami persilahkan. Deklarasi pemilihan damai.
Deklarasi pemilihan damai. Satu, dua, tiga.
Deklarasi. Deklarasi.
Pemulihan damai. Damai.
Kami pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Siap menyelenggarakan pemilihan damai. Dan
Pilgub Jabar 2018.
Sebagai sarana edukasi, demokrasi, sebagai sarana edukasi untuk masyarakat Jawa Barat.
Dan warga dunia.
Untuk masyarakat Jawa Barat.
Dan warga dunia.
Ya, itulah deklarasi damai Pilkada Jawa Barat 2018. 2018.
Selanjutnya kami persilakan kepada Gubernur Jawa Barat Bapak Ahmad Heryawan.
Ketua KPU Provinsi Jawa Barat Bapak Yayat Hidayat.
Dan Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat.
Untuk ikut serta naik ke atas panggung.
Untuk mendampingi para paslon.
Dan menandatangani prasasti yang telah disediakan.
Ya, deklarasi damai ini disaksikan oleh kita semua.
Kita semua menjadi saksi.
Dan mereka akan menandatangani prasasti deklarasi damai.
pilkada jawa barat dua ribu delapan belas
Iya, ini juga momen yang ditunggu-tunggu ya Kang Ronald ya.
Menandatangani prasasti yang nantinya juga akan ditandatangani oleh para paslon.
Ketua KPU, Ketua Bawaslu, Kapolda.
Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat.
Dan Bapak Ahmad Heryawan, kami persilahkan untuk naik ke atas panggung.
Gubernur Jawa Barat.
Ketua KPU Provinsi Jawa Barat.
Ketua Bawaslu, Kapolda, Pangdam 3 Siliwangi,
Dan Ketua DPRD Provinsi Jawa Barat.
Dan mendampingi para paslon.
Menandatangani prasasti deklarasi.

ketua dprd provinsi jawa barat
Dukungan yang tidak henti-hentinya malam hari ini.
Ditutup dengan pembacaan deklarasi damai dan
Prestasi. Baik, spidol.
Telah dibagikan.
Kami persilakan para pasangan calon.
Untuk menandatangani prasasti deklarasi pemilihan damai.

ketua dprd provinsi jawa barat
dukungan yang tidak henti hentinya malam hari ini

mereka yang terpencahaya

mereka yang terpencahaya
tidak hanya memandangani prasasti deklarasi deklarasi damai
tapi semakin sering dipandangani prasasti deklarasi damai
Saya yakin seluruh
Masyarakat Jawa Barat.
Setuju dengan deklarasi damai ini dan akan mendukung pemilihan yang damai, aman, nyaman.
Dan kondusif, juga jujur dan adil. Demi rumah kita yang lebih baik lagi. Ya, sehingga nanti kita akan
Mengetahui siapa akan menjadi pemimpin Jawa Barat untuk 5 tahun mendatang. Betul. Penandatanganan.
Telah dimulai dari masing-masing paslon Gubernur dan Wakil Gubernur Pilgub Jabar 2018.
Penandatanganan oleh Gubernur Bapak Ahmad Heryawan.
Ketika pemimpin Jawa Barat semua bisa seakrab ini, diharapkan seluruh warga Jawa Barat bisa.
Ya, ini adalah contoh yang baik. Contoh yang membuat Jawa Barat nyaman sebagai rumah kita. Mari warga.
Jawa Barat, kita jaga rumah kita selama pemilihan ini ya. Ya, Bapak Kapolda telah selesai.
Menandatangani. Yang terakhir, alhamdulillah deklarasi damai telah ditandatangani oleh
Semua pasangan calon dan juga.
Gubernur Jawa Barat, Ketua KPU Jawa Barat, Ketua Bawaslu, Kapolda, Pangdam 3 Siliwangi, dan Ketua
DPRD Provinsi Jawa Barat. Mari semuanya Bapak, Ibu, mangga. Bapak, Ibu. Semuanya menghadap ke depan.
Ini adalah pemimpin dan calon pemimpin Jawa Barat. Ya, saya berikan tepuk tangan buat manusia-manusia.
Pemimpin Jawa Barat ini.
Tepuk tangan yang meriah.
Sekali lagi untuk para pasangan calon gubernur.
Di Pilgub Jabar.
Ya, dan hadirin sekalian.
Juga pemirsa yang ada di rumah.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung acara.
Seluruh rangkaian acara pemilihan.
Nomor urut Pilgub Jabar 2018.
Tentunya seluruh masyarakat Indonesia.
Berjalan dengan jujur.
Ya, sesuai dengan harapan kita ya.
Dan bisa menjadi wahana wisata politik.
Saya Ronal Surapradja.
Kami pamit undur diri.
Terima kasih dan.